Sementara itu, calon wakil Presiden Sandiaga Salahuddin Uno menyampaikan belasungkawa atas musibah tsunami di Banten Senin malam.
Sandi pun berencana membangun pusat edukasi bencana di semua daerah di Indonesia sebagai program Prabowo Sandi.
Banyaknya bencana alam di Indonesia membuat pasangan calon presiden dan wakil presiden Prabowo Sandi mulai memaparkan program mereka.
Program yang ditawarkan Sandi berupa pusat edukasi bencana di semua daerah di Indonesia.
Program pasangan Prabowo Sandi tersebut dijanjikan mengingat di Indonesia sangat rentan terjadi bencana.
Bukan hanya itu, Sandi bahkan berjanji menjadikan materi ini kurikulum bagi siswa di berbagai tingkatan di Indonesia.
Mengingat pusat bencana juga dibuat di Jepang.
Frekuensi bencana sering dan tidak terduga-duga.
Oleh karena itu saya kemarin sempat melihat salah satu pendekatan di
Jepang adalah melalui disaster center.
Jadi kita harus membuat satu semacam pusat yang mendidik, mengedukasi masyarakat secara umum tentang potensi bencana.
Jadi tiap-tiap kota, di pedesaan juga ada semacam pusat di mana itu juga menjadi, selain menjadi edukasi, menjadi wisata.
Bagi anak-anak untuk belajar apa yang harus dilakukan.
Untuk menghadapi potensi bencana.